Hingga pekan kedua Mei ini, penyebaran virus penyakit mulut dan kaki di Kabupaten Gresik, Jawa Timur semakin mengkhawatirkan.
Jika pada pekan sebelumnya jumlah sapi yang terinfeksi PMK sekitar 450 ekor sapi, per 9 Mei jumlah terinfeksi hampir 1.000 ekor sapi. Nggih mboten purun ngadeg niki.
Menurut Kabid Peternakan Dinas Pertanian Kabupaten Gresik, Ardi Setiarto, sapi ternak yang terinfeksi virus PMK sudah mencapai 956 ekor sapi.
Ekor di antaranya mati.
Jumlah tersebut tersebar di 8 kecamatan Kabupaten Gresik hanya di wilayah selatan.
Untuk Gresik Kulon Bawean belum ada laporan.
Untuk Gresik Utara masih dalam hitungan tidak sampai puluhan laporan.
Menanggapi hal ini, Polres Gresik menyekat jalur akses Gresik Surabaya sejak Selasa malam.
Bagi kendaraan yang mengangkut hewan ternak.
Penyekatan juga dilakukan di akses Gresik menuju Sidoarjo dan Lamongan pada Rabu sore.
Tujuannya untuk mengantisipasi semakin meluasnya penyebaran virus PMK.
Pedagang maupun peternak sapi untuk sementara dilarang mengirim sapi keluar Gresik maupun menerima dari daerah lain.
Penyekatan ini dilakukan di pertigaan Porowudi. Ini adalah persimpangan antara masuk ke Kecamatan Balongpanggang dan dari Sidoarjo atau dari Surabaya dan mengarah ke Lamongan.
Selain itu, otoritas Gresik juga telah menutup 7 pasar hewan dan memperketat sapi yang masuk rumah potong hewan.
Sapi yang akan disembelih harus sehat, tidak terinfeksi PMK.
Penyekatan keluar masuk sapi ini akan diberlakukan selama 14 hari hingga penyebaran virus PMK benar-benar menurun, bahkan hilang.
Miftahul Arief, Gresik, Jawa Timur.